Penambahan kasus positif COVID-19 di beberapa daerah termasuk di DKI Jakarta.
Berdampak pada keterisian tempat tidur di sejumlah rumah sakit rujukan.
Yang saat ini dalam kondisi hampir penuh.
Salah satunya di Rumah Sakit Cipto Mangunkusumo, Jakarta.
Data dari media sosial resmi DKI Jakarta menyebutkan,
Hingga 13 Desember 2020, presentase keterpakaian tempat tidur diisolasi di DKI.
Berada di angka 80%.
Angka ini naik 1% dari pekan lalu.
Dari 6.509 tempat tidur isolasi di 98 rumah sakit rujukan COVID-19,

Bahkan di Rumah Sakit Cipto Mangunkusumo, Jakarta,
Saat ini dikonfirmasi oleh CNN Indonesia pada hari Rabu 16 Desember 2020.
Dari total 236 tempat tidur untuk ruang isolasi,
Saat ini kondisinya sudah hampir penuh.
Dan menyisakan beberapa tempat.
Tidur saja di ruang isolasi pasien COVID-19 anak.
Rumah sakit mulai kehabisan tempat perawatan intensif.
Dan ruang isolasi COVID-19 sehingga terjadi keterlambatan penanganan pasien.
Penambahan kapasitas rumah sakit dianggap tak akan pernah menyamai.
Penambahan kasus positif perharinya.
Dan untuk mengetahui perkembangan selengkapnya,
Telah bergabung bersama kami produser lapangan CNN Indonesia Nabila Putri.
Di Rumah Sakit Dr. Cipto Mangun.
Kusumo, Jakarta. Selamat siang, Nabila.
Ini menurut pantauan Anda, bagaimana kondisi terkini di RSCM?
Selamat siang, Sarah.
Saat ini saya berada di Kiara Ultimate.
Ini merupakan zona layanan COVID-19 yang ada di Rumah Sakit Dr. Cipto Mangunkusumo, Jakarta.
Dan tadi kami juga sudah berbincang dengan penanggung jawab ruang rawat inap isolasi.
Kiara Ultimate RSCM, tepatnya dengan Dr. Nina Dwi Putri.
Tadi saat berbincang mengenai
Ketersediaan tempat tidur ataupun ketersediaan kamar bagi pasien COVID-19 yang ada di RSCM.
Dari hampir 240 tempat tidur, Sarah.
Disebut ini sudah hampir seluruhnya penuh.
Hanya menyisakan beberapa tempat tidur saja.
Bahkan setelah kami konfirmasi lebih lanjut, ini untuk seluruh ruang ICU.
Dan juga untuk ruang isolasi bagi pasien COVID-19 dewasa di RSCM.
Hingga saya melaporkan saat ini kondisinya penuh.
Jadi hanya menyisakan.
Beberapa tempat tidur saja untuk di ruang isolasi pasien COVID-19 anak.
Dan kondisinya Sarah, kalau kita melihat beberapa waktu terakhir.
Memang lonjakan kasus COVID-19 di DKI Jakarta dan juga di Indonesia saat ini masih tinggi.
Bahkan di DKI Jakarta saja disebutkan setidaknya sampai 15 Desember kemarin.
ini total ada seribu lima puluh tujuh kasus baru dengan artinya total ada satu ratus lima puluh lima satu ratus dua puluh dua kasus baru
dengan artinya total ada satu ratus lima puluh lima satu ratus dua puluh dua kasus baru

Dua kasus konfirmasi positif di ibu kota DKI Jakarta hingga 15 Desember kemarin.
Kemudian kalau di Indonesia sendiri secara nasional penambahan kasus positif COVID-19-nya.
Kemarin 15 Desember mencatatkan angka 6.120 kasus baru.
Dengan lonjakan kasus ini tentunya berdampak terhadap keterisian tempat tidur.
Keterisian ruang isolasi bagi sejumlah rumah sakit rujukan.
Baik itu di DKI Jakarta maupun secara umum di Indonesia.
Untuk di DKI Jakarta saja, ini data yang kami
untuk di dki jakarta saja ini adalah kasus positif covid sembilan belas

Di seluruh rumah sakit rujukan yang menangani COVID-19 di Jakarta.
Ada sekitar 98 rumah sakit rujukan COVID-19.
509 tempat tidur isolasi.
di sembilan puluh delapan rumah sakit terujukan lima satu ratus delapan puluh lima di antaranya
Jakarta, 5.185 di antaranya.
Hingga 13 Desember sudah terisi.
Kalau kita melihat beberapa hari terakhir.
Di mana penambahan kasus positifnya juga masih tinggi.
Angkanya bisa jadi lebih daripada yang tadi saya sebutkan karena itu merupakan
Data pada 13 Desember lalu. Dan jika dibandingkan dengan pekan lalu, Sarah,
Angka ini keterisian dari tempat tidur.
Kemudian tadi juga kami sempat berbincang dengan penanggung jawab dari ruang rawat inap isolasi di RSCM menyebutkan.
Akhir-akhir ini pasien yang datang ke RSCM ini cenderung merupakan pasien gawat darurat yang memiliki sejumlah penyakit bawaan dengan kondisi yang cukup kritis.
Sehingga ini juga menjadi tantangan tersendiri bagi pihak rumah sakit. Dan oleh karena itu dari RSCM sendiri sebelumnya juga sudah menambah kapasitas tempat tidur.
Mengingat lonjakan kasus positif COVID-19 yang ada di Jakarta maupun di Indonesia, namun tentu rumah sakit juga memiliki keterbatasan.
Sarah, tidak dapat terus-menerus menambah kapasitas dari tempat tidur bagi ruang isolasi pasien COVID-19, sehingga melihat kondisi seperti saat ini.
Dari RSCM juga berkoordinasi dengan rumah sakit-rumah sakit jaringan lainnya untuk kemudian jika ada pasien COVID-19 yang sebelumnya dirawat di RSCM.
Kemudian kondisinya sudah.
Cukup stabil, tidak membutuhkan perawatan khusus, ini kemudian bisa dirujuk ke rumah sakit-rumah sakit jejaring lainnya.
Salah satunya juga ke Wisma Atlet supaya nantinya yang dirawat di sini memang betul-betul pasien dengan kondisi yang cukup parah.
Sehingga dapat ditangani dengan baik di RSCM ini.
Kemudian selain itu yang juga memprihatinkan, Sarah, tadi kami juga berbincang, makin ke sini ini juga banyak ditemukan kasus-kasus positif pada bayi.
Kemudian juga pada ibu hamil.
Dan lain sebagainya. Oleh karena itu juga dihimbau agar masyarakat yang tidak memiliki kepentingan untuk tetap berada di rumah, tetap menjaga protokol kesehatan, karena dengan gambaran seperti yang tadi saya sebutkan, di mana keterisian tempat tidur di DKI Jakarta dan juga di Indonesia yang sudah semakin penuh dengan lonjakan kasus positif COVID-19, ini tentunya menjadi alarm bagi kita untuk tetap menjaga protokol kesehatan, karena jika semuanya kemudian sudah menjadi penuh, Sarah, ini akan semakin menyulitkan.
Sehingga yang dapat.
Dilakukan oleh masyarakat sekarang adalah tetap menjaga protokol kesehatan, menggunakan masker, mencuci tangan, dan juga menjaga jarak agar kemudian kita dapat terus menekan dan juga memerangi COVID-19 di Indonesia.
Ya, terima kasih atas informasinya produser lapangan CNN Indonesia Nabila Putri yang berada langsung di RSCM Jakarta.